Perusahaan pertambangan Petrosea Senin sore menggelar acara paparan publik atau public expose di kawasan Bintaro, Tangerang Selatan.
Dalam paparan publik Petrosi yang disampaikan oleh jajaran direksi, perseroan pada tahun 2022 berhasil memperluas jangkauan dengan berbagai kemitraan dan perjanjian ke dalam portofolio yang beragam dengan perusahaan pertambangan terkemuka senilai 1,36 miliar dolar Amerika Serikat.
Sedangkan terkait Engineering Procurement Construction atau EPC, Petrosi mendapatkan beberapa perjanjian bernilai tinggi dengan mengintensifkan diversifikasi dan ekspansi.
Salah satunya melalui end-to-end solution yang diberikan senilai 335 juta dolar Amerika Serikat.
Yang dikontribusikan oleh meningkatnya volume overburden pada proyek TCM.
Sementara itu, untuk mengejar target tahun 2023, Presiden Direktur Petrosi Romi Novan Indrawan menyampaikan.
Petrosi akan fokus pada repositioning anak perusahaan untuk memperkuat posisi perusahaan dalam industri pertambangan, rekayasa, dan konstruksi, serta diversifikasi bisnis.
Total proyek yang akan bisa kita kerjakan, proyek di tangan saat ini senilai 1,7 miliar US dollar.
Itu secara organik dan tentunya menjadi target utama kita untuk dapat kita selesaikan dengan baik.
Dan juga yang kedua adalah repositioning.
Jadi Petrosea berupaya untuk mereposition posisi menjadi main owner.
Jadi dua hal ini yang tentunya menjadi katalis pertumbuhan kita untuk tahun depan.
76 juta dolar Amerika Serikat sebagai salah satu komitmen untuk bisa menarik investor baru dan juga membangun kepercayaan investor existing.